Aku tidak salah lihat, bagaimana bisa?
Tadi aku sedang bersama guru.
Cepat bertukuk lutut kepadaku atau kuhabisi nyawamu.
Aku akan mencobanya.
Bantulah aku untuk berdoa.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Kau tidak akan bisa lari dariku.
Dan tidak ada pula datuk-datuk menjagamu.
Dan sekarang aku bebas menghabisimu.
Sudah aku bilang Buduk Basu.
Bukan aku yang membunuh ibumu.
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Kau yang membunuh ibuku.
Sekarang cepat bertukuk lutut kepadaku.
Sebelum aku cabut nyawamu.
Aku tidak akan meminta maaf.
Atas kesalahan yang tidak pernah aku perbuat.
Gagak Lumayu.
Aku sudah mengeluarkan.
Jurus Kidung Api Neraka.
Yang berada di dalam tubuh.
Aku selalu mencemaskanmu.
Sudah bisa dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Aku sangat mencepaskanmu, Raka.
Aku juga mencemaskanmu.
Sejak kita berpisah,
Aku selalu memikirkan keluarga kita.
Makasih ya, Rai.
Kau telah menolongku.
Rai Rara Santang.
Di mana Rai Rara Santang?
Yunda Rara Santang.
Bangunlah, Rara Santang.
Ada apa dengan penglihatanmu, Rara Santang?
Aku tidak bisa melihat, Guru.
Tolonglah aku, Guru.
Kau tidak usah takut, muridku.
Penglihatanmu, Rara Santang.
Kau bisa menguasai.
Patrihidma tingkat ke-10.
Aku baru saja menguasai.
Jurus Patrihidma tingkat ke-6.
Ayolah kita berlatih.
Aku akan menuntun.
Aku akan membalaskan.
7.
Sekarang, ayo kita lanjut.

sekarang ayo kita lanjutkan
patra hikmah tiga puluh delapan
Tarik kaki kiri. Wah.
Pasti ada yang membantunya.
Siapa pun kau yang menggerakkan Rara Santang.
Akan mendapatkan balasan setimpal dariku.
Sekarang aku akan mengajarkanmu.
Patrayitma tingkat 10.
Pusatkan hawa murni di matamu.
Sudah kembali.
Patra Yitma tingkat 10 ini.
Bisa menghisap tenaga dan kekuatan lawannya.
Kau harus menggunakannya dengan bijak.
Tidak dengan amarah.
Apakah aku tidak salah lihat?
Tadi aku sedang bersama guru.
Cepat, bertukuk lutut kepadaku.
Atau kuhabisi nyawamu.
aku pasti akan bijak akanmu
bunuh kekuatan lawanmu
untuk menentuk alam
jangan ingin lebih menyakitkan
Aku tidak butuh bantuanmu.
Dari Puri Bintang Utara.
Sekarang kau terluka hebat.
Biar aku membantu lukamu.
Kau tidak perlu takut padaku.
Aku bukan musuh.
Justru aku ingin menolong.
Musuhmu saat ini bukan sembarangan.
Dia adalah Kian Santang.
Putra dari Prabu Siliwangi.
Pantas aku kesulitan menghadapinya.
Biar aku membantumu menyembuhkan luka.
Dengan menyalurkan hawa murniku padamu.
Tapi aku tidak membutuhkan bantuan.
Aku akan membantu.
Tenanglah, Sancang Nalendra.
Aku akan mengobati. Saat.
Biarkan kau kesakitan seperti ini.
Sekarang kau sudah sembuh.